Hari ini saya akan mencoba bermain salju di Trans Snow World Bintaro.
Sebelum memasuki snow area, pengunjung diharuskan check-in melalui aplikasi Peduli Lindungi dan membeli tiket di loket.
Kita harus ganti sepatu dulu sama sepatu khusus yang udah disediain sama Trans Snow World ini.
Nanti juga dapat kaos kakinya. Ayo kita ganti.
Setelah siap dengan baju hangat dan sepatu boots, saya siap main salju seharian.
Salah satu pengunjung bersama dengan keluarganya tak mau ketinggalan keseruan bermain salju.

Dan kakak sendiri untuk ke sini pertama-tama disiapin apa aja? Apa aja?
Aku sih jaket, topi, sama celana tahan air.
Permainan terakhir yang mau saya coba adalah chairlift.
Di mana permainan ini mirip seperti gondola, namun yang membedakan adalah chairlift tidak menggunakan atap.
Budi Prama, pengelola Trans Snow World Bintaro menyampaikan bahwa selama pandemi COVID-19 pembatasan pengunjung masih diterapkan.
Selama 2 jam, kapasitas maksimal pengunjung yang masuk snow area dibatasi 600 orang. Seru, nah.
Kita nanti akan ada Santa dan itu akan bagi-bagi hadiah ke setiap pengunjung yang di sini.
Tak puas dengan bermain salju, saya mampir ke ice skating rink di Bintaro Exchange untuk mencoba ice skating di atas lapisan es.
Tadi kita pakai sepatu boots, sekarang kita pakai sepatu khusus ice skating saat menginjek lapisan esnya biar nggak licin dan lebih stabil.
Ternyata tidak mudah berdiri di atas lapisan es yang licin walaupun sudah menggunakan sepatu khusus ice skating.
Saya pun jatuh beberapa kali saat mencoba meluncur.
Yesha, salah satu pengunjung juga merasakan hal yang sama seperti saya.
Karena sudah lama tidak main ice skating, ia merasa kaku saat mulai meluncur.
Untung aja belum sempat jatuh ya, tapi udah seru seru sekarang sih.
Lebih seru. Mungkin lebih kaku kali ya, terakhir masih 2019, tapi seru sih.
Gloria, Marketing Manager BX Ring menyampaikan.
Bahwa selama bulan Desember ada kenaikan pengunjung yang cukup besar.
Ya, sejak kita buka di bulan November juga pengunjungnya sudah banyak.
Otomatis juga dengan adanya liburan banyak banget antusias dari anak-anak juga yang mau pergi untuk entertaining bersama teman-temannya.
Selama berada di dalam area BX Ring, para pengunjung diharuskan untuk tetap menggunakan masker dan sapu tangan untuk menjaga protokol kesehatan.
Bella Mulahela, Denny Irvan, Tangerang Selatan.